Kenapa kamu bikin kegaduhan?
Kami ini bukan rombongan biasa.
Kami ini pasukan.
Dan kamu tidak berhak memerintahkan tanpa alasan yang kuat.
Mereka pikir mereka itu hebat.
Dengan mengabaikan tanda bahaya dari anak kemarin sore itu.
Kau masih mengikutiku?
Jangan cari urusan denganku.
Aku tidak kuat.
Kamu pikir aku budakmu?
Yang harus menuruti apa pun perintahmu.
Cari mangsamu sendiri.
Belanda itu memang cerdik.
Di setiap wilayah.
Dan tidak mereka musuhi.
Untuk kepentingan berdagang.
Mereka memang berdagang.
Tapi sambil menyusun rencana.
Untuk menguasai wilayah tersebut.
Sepak terjang Belanda itu.
Mengancam kedudukan raja-raja Jawa.
Menentang raja-raja itu memang sudah jelas.
Tidak ada satupun yang menentang.
Karena mereka merasa gentar.
Karena mereka memiliki pasukan yang besar.
Dan persenjataan yang lengkap.
Di balik bagaimana alap-alap Laut Kidul?
Belanda yang harus kita buat gentar.
Seluruh raja-raja Jawa.
Harus bersatu padu tanpa terkecuali.
Untuk menentang Belanda.
Belanda pasti akan gentar.
Buah pikiranmu memang gitu.
Tapi tidak mudah untuk melakukannya.
Nikmatilah waktu kalian sebaik mungkin.
Karena sebentar lagi.
Akan datang mara bahaya.
Yang akan mengancam jiwa kalian.
Iya, bau bangkai.
Bangkai apa sih?
Iya, gempa bumi.
Gempanya sangat jauh.
Tapi getarannya sampai ke sini.
Tanah ini bergetar.
Saya merasakan tanah ini bergetar.
Ini bukan gempa biasa.
Ada sesuatu yang tidak beres.
Datang dari arah utara.
Atau gerombolan perampok?
Sebaiknya semua disiagakan.
Bangunkan yang lain.
Sendiko, Kanjeng.
Ada apa ribut sekali?
Musuh yang mana?
Ada musuh yang datang dari arah utara.
Terasa dari getaran tanahnya.
Aku tidak mengerti apa yang kalian omongkan.
Silahkan Senopati coba sendiri.
Rasakan getaran-getaran tanah.
Pada tanah yang kita pijak.
Tidak ada apa-apa.
Tidak ada apa-apa.
Tadi benar ada.
Tapi sekarang kok tidak ada?
Kalian itu senopati.
Kenapa kalian bisa dibohongin dengan orang yang baru besar kemarin?
Kenapa kamu bikin kegaduhan?
Bukan rombongan biasa.
Kami ini pasukan.
Dan kamu tidak berhak memerintahkan tanpa alasan yang kuat.
kami ini pasukan

kami ini pasukan
Hehehe.
Mereka pikir mereka itu hebat.
Dengan mengabaikan tanda bahaya dari anak kemarin sore itu.
Mereka semua akan cepat binasa.
Menjadi semakin menarik.
Aku segera akan melihat.
Para Senopati Mataram akan tewas mengena.

Jangan mentang-mentang kamu sudah membantu mengusir gerombolan penjahat.
Lantas kamu berbuat seenaknya.
Kembali ke tempat masing-masing.
Itu suara Karjo.
Kenapa dia sampai menjerit begitu?
Jejak kaki raksasa.
Betul kata saudara Lindu Aji.
Ini bukan gempa bumi.
Tapi ini ada sesuatu.
Ternyata inilah yang membuat tanah bergetar.
Dan benar, datangnya dari arah utara.
Berarti raksasa itu datang untuk menyerang kita.
Maafkan saya, Saudara Hindu Aji.
Tadi saya menyalahkan Anda.
Tapi ternyata saya yang salah.
Tidak apa-apa, Senopati.
Kita harus tetap mencari prajurit Karjo yang hilang.
Serta mengintai musuh.
Seperti apakah raksasa itu?
Ada apa ini?
Ada raksasa, Tuan Putri.
Biar aku yang menghadapinya.